Pemerintah pusat melalui Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Mencatat adanya perubahan tren wisata di tengah pandemi COVID-19.
Wisatawan masih berfokus pada wisata domestik.
Dan sangat peka pada masalah kebersihan, kesehatan, dan keamanan.
Untuk menanggapi perubahan ini, Kemenparekraf telah melakukan berbagai upaya.
Salah satunya menerapkan adaptasi kehidupan baru.
Melalui penerapan protokol kesehatan di berbagai sektor kepariwisataan di tanah air.
kembali ke pariwisata
Pemulihan pariwisata di tanah air akibat terkena dampak pandemi COVID-19.
Menjadi pembahasan dalam Rapat Koordinasi Nasional Pariwisata dan Ekonomi Kreatif 2020.
Yang digelar Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Badan Parekraf.
Di Nusa Dua, Bali, Jumat sore.
Selain kebijakan strategis revitalisasi destinasi wisata,
Serta pengembangan produk wisata.
hal yang tak kalah perubahan tren wisata
Penting dalam pemulihan di sektor pariwisata.
Akibat terkena dampak pandemi.
Adalah strategi pemasaran yang tepat.
Baik terhadap pasar maupun minat wisatawan domestik.
Atau mancanegara.
Deputi Bidang Pemasaran Kemenparekraf Badan Parekraf Nia Niscaya menjelaskan.
Saat ini terjadi tren perubahan wisata di tengah pandemi.
Yakni selain berfokus pada wisata domestik.
Hal yang penting adalah penerapan protokol kesehatan di destinasi wisata.
Karena itu ya.
Dasar orang untuk menentukan destinasi berlibur. Gimana ya penerapan protokol kesehatan? Karena
Sekarang masih belum ditemukan.
Jadi untuk itulah makanya Kemenparekraf.

Menunjukkan bahwa protokol kesehatan itu.
Sudah diterapkan dari seluruh rangkaian perjalanan seorang.
ini intinya dalam perubahan kepercayaan dari pasar
Di tengah kondisi pandemi dan belum ditemukannya
Tren pariwisata tanah air.
Menurutnya niscaya.
Masih akan diwarnai wisata domestik.
Dan masalah kesehatan.
Demi mencegah penyebaran COVID-19.
Untuk itu, Kemenparekraf.
Badan Parekraf mendorong pelaku pariwisata.
Dan penyelenggara kegiatan.
Agar mempersiapkan strategi menghadapi tren baru itu.
Dengan membuat inovasi dalam strategi pemasaran.
Kebersihan, dan kenyamanan.
Muncul kepercayaan dari wisatawan.
Yang akan berkunjung ke destinasi wisata.
Di tanah air.
Ayu Ngurah Dewi Kartika Widowari.
CNN Indonesia, Nusa Dua, Bali.